Untuk dapat uang.
Kamu bener, Dang.
Sedekah itu perlu harta.
Amal jariah itu perlu harta.
Zakat itu perlu harta.
Memang kita perlu harta.
Kalau yang itu beda.
Punya harta atau uang yang digunakan untuk kebaikan.
Adalah sumber dari kemiskinan.
Ada lalat tadi.
Sebenarnya papanya teh sayang gak sih sama cucu?
Kalau dia nggak sayang, masa dia mencari cucu?
Iya sih, Mak.
Tapi ya, pasti cucu teh gak langsung percaya tuh kalau papanya teh sayang sama cucu.
Anak mah memang selalu begitu.
Jangankan cucu yang sudah lama ditinggal bapaknya.
Kamu yang jelas-jelas mak sayang.
Saya mau dagang.
Belum mandi gimana?
Mau mandi deh mandi aja.
Sekarang kita udah beda, Kang.
Gak usah manja-manja lagi.
Ya, tapi kan kamar mandinya ada di sebelah bagian kamu.
Kalau pintunya dikunci, saya gimana masuknya?
Kamu numpang mandi, Yun.
Ini udah bagian saya.
Lagian kenapa Akang kemarin milih tempat sebelah sana?
ori diput london
Nih ya, kalau orang yang kerjanya numpukin harta.
Begitu hartanya hilang, dia tuh pasti akan stres.
Nih contohnya nih, bentar lagi nih, Tatang kedua nih.
Kalau Tatang itu kan teriaknya motor-motornya.
Kalau Dadang? Gimana, Doi?
Itu aja tahu.
Kalian itu emang orang susah, orang miskin.
Ada aja topiknya.
Kalau itu mah saya tahu tukang dadang topi.
Orang seperti kamu memang menarik untuk diobrolin.
Karena kamu tuh aneh, pelit, merki.
Bukan ngomongin hartanya.
Tapi omongin kelakuan kamu.
Iya, lagian harta juga bukan sumber kebahagiaan.
Ini adalah kata-kata untuk menghibur orang susah seperti kalian.
Udah jelas yang namanya orang punya uang banyak.
Punya harta banyak, itu hidupnya bahagia.
Contohnya, mau makan enak, bisa karena ada uang.
Mau punya rumah besar bisa karena ada uang.
Mau jalan-jalan ke mana juga bisa karena ada uang.
Makanya orang harus bisa kerja keras untuk dapat uang.
Kamu bener, Dang.
Sedekah itu perlu harta.
Amal jariah itu perlu harta.
Zakat itu perlu harta.
Memang kita perlu harta.
Kalau yang itu beda.
Punya harta atau uang yang digunakan untuk kebaikan.
Adalah sumber dari kemiskinan.
Ada lalat tadi.
Pak Tatang ke mana, Pak Asep?
Di jalanan, Bu.
Parah, Bu, udah gak bisa diajak ngomong.
ayo kasih hannah sensitif burke
Assalamualaikum, Mak.

Maeros teh cerita yang berbeda.
Maeros teh bilang ke cucu.
Katanya Barnas yang ngerawatin cucu.
Yang suka mandiin cucu pagi sore di kali.
Sering ajak jalan-jalan sore.
Terus katanya Maeros.
Kalau tiap malam Maeros lewat depan rumahnya cucu.
Maeros teh suka denger.
Cucu sering dinyanyiin anak-anak sama papa.
Cucu teh jadi bingung harus percaya yang mana.
Mak, jadi sebenarnya papa teh orang baik apa orang jahat?
Gak ada gunanya.
Gak ada untungnya.
Jadi buat apa?
Emak nutupin cerita yang semua orang udah tahu, Cu.
Makasih ya, Wat, kodoknya.
Pas itu teh susah dapetinnya.
Tadi gimana prakteknya?
Alhamdulillah lancar kok, Wan.
Tapi kasihan kodoknya.
Edward ketawa terus.
Itu teh binatang.
Dulu urusan pribadi disembunyikan.
Disimpan di tempat yang paling pribadi.
Kalau ada orang lain yang tahu.
Pertengkaran dengan anak.
Perselisihan dengan orang tua.
Bahkan urusan intim suami istri.
Diceritakan secara terbuka.
Dituliskan di mana-mana dengan bangga.
Itu kenyataan.
Sekarang.
Sudah masuk waktu zuhur.